Jaga keselamatan Gusti Prabu. Hamba harus meyakinkan semua hal yang berhubungan dengan kelanggengan.
Kerajaan. Kamu benar, Ki Purwa. Aku sedang mempersiapkan diri untuk
Pertarungan melawan Surakerta.
Kelanggengan kerajaan. Aku tahu kamu rela mengorbankan nyawamu demiku dan juga kerajaan.
Galuh. Tapi ini semua sudah aku pikirkan matang-matang, Ki. Jadi percaya.
Padaku. Aku tahu apa yang kulakukan. Demi kerajaan Galuh dan demi keselamatan.
Putra-putraku, aku harus menang. Dan aku tidak boleh kalah. Nyi Nawang, aku mau bicara kepadamu. Tidak ada yang perlu dibicarakan.
Aku sudah menyadari semua.
Kesalahanku. Aku mohon Nyi Nawang, maafkan semua kesalahanku. Tidak ada gunanya minta maaf, Kang. Semuanya sudah terlanjur.
Kita sudah tidak memiliki hubungan apa pun, Kakang. Jadi aku mohon, Kakang jangan pernah menggangguku. Nyi, beberapa hari lagi aku akan menghadapi pertarungan hidup dan mati.
Sekarang kau bersiaplah.
Salurkan tenaga dalam yang aku berikan tadi.
Dan gunakan jurus-jurusmu.